Sabtu siang, sebuah klinik laboratorium yang melayani tes COVID-19 di Jakarta tampak dipenuhi warga.
Mereka berniat memeriksakan diri setelah libur Natal dan Tahun Baru.
Selain itu, ada warga yang memeriksakan diri untuk memenuhi persyaratan berkantor kembali setelah berlibur.
Ya, swab antigen ya untuk persyaratan pulang ke Surabaya.
Tadi kan kemarin habis jalan-jalan ya ke Jakarta.
Ini mau pulang jadi harus swab antigen.
Karena kan kemarin berangkatnya hanya 3 hari aja berlakunya.
Karena syarat untuk masuk kantor, untuk mengurangi banyaknya penambahan pasien COVID.
Jadi walaupun dari luar kota atau di rumah saja, karena habis liburan lama kan.
Jadi tetap harus bawa hasil rapid antigen minimal.
Setelah libur panjang, antrian seperti ini memang jamak terlihat.
Di klinik Speed Lab Kemang, Jakarta Selatan misalnya.
Lonjakan jumlah warga yang akan memeriksakan diri bisa mencapai 100.
Pada hari biasa, klinik ini hanya memeriksa 800 sampai 1000 sampel.
Tetapi pasca libur bisa mencapai 1.700 hingga 2.000 sampel.
Lonjakan jumlah ini diperkirakan bisa berlangsung selama seminggu mendatang.
Untuk mengantisipasi hal itu, pihak laboratorium menyebut akan membatasi jumlah warga yang akan melakukan tes.
Untuk antisipasi kami yang pertama itu kuota per jamnya itu sudah kami tentukan.
Supaya tidak terjadi penumpukan atau keramaian pada saat pemeriksaan.
Yang kedua, kami menambah jumlah tenaga untuk pengambilan sampel di tiap pos di tempat kami.
Jadi per jamnya itu bisa lebih cepat dalam pengambilan sampel itu.
Tes COVID-19 mandiri pasca libur panjang memang sudah seharusnya dilakukan.
Tak hanya untuk melindungi diri sendiri, tetapi juga demi keselamatan rekan dan keluarga.
Iwan Hermawan, Jimmy Chandra, Jakarta.